Hujan deras yang terjadi dalam 2 hari terakhir mengakibatkan jalan lintas Sumatera Rantau Prapat.
Labuhan Batu menuju Pekanbaru digenangi air.
Kemacetan pun terjadi lantaran banyak kendaraan yang kesulitan melintas.
Banjir yang menggenangi jalan lintas Sumatera ini tepatnya berada di kawasan Aek Nabara.
Kecamatan Bilah Hulu, Kabupaten Labuhan Batu, Sumatera Utara.
Kendaraan yang datang dari Medan menuju Pekanbaru maupun sebaliknya kesulitan.
Untuk melintas lantaran ketinggian air di badan jalan mencapai 60 cm.
Kasat Lantas Polres Labuhan Batu AKP Muhammad Ainul Yakin mengatakan.
Kemacetan panjang akibat banjir mencapai 15 km.
Polisi mengimbau agar pengendara berhati-hati dan bersabar demi keselamatan.
Kemacetan ini diakibatkan sebelumnya yaitu akibat banjir.
Di mana banjir itu mengakibatkan jalan.
Jalinsum kilometer 308 tenggelam setinggi kurang lebih 60 cm.
Di mana mengakibatkan jalan lumpuh total.
Dan pagi ini, alhamdulillah banjir sudah surut dan arus sudah mulai berjalan normal.
Namun terlambat karena terjadi penumpukan akibat macet sebelumnya.